Kembali bersama kami di CNN Indonesia News Hour, Presiden Joko Widodo menyebut perkembangan teknologi akan membuat banyak jenis pekerjaan menghilang dan muncul pekerjaan baru.
Untuk itu Presiden berpesan mahasiswa harus memahami banyak ilmu pengetahuan dan teknologi dan tidak terbatas pada pilihan program studinya semata.
Hal ini disampaikan Presiden saat memberikan pengarahan pada peserta PPSA ke-23 dan alumni PPRA ke-62 Lembaga Ketahanan Nasional Republik Indonesia Rabu pagi di Istana Negara Jakarta.
Presiden mencontohkan beberapa pekerjaan seperti halnya kasir yang dulu penting, saat ini telah tergantikan dengan e-payment.
Begitu juga pekerjaan seperti penerjemah hingga insinyur yang bisa digantikan dengan adanya advanced robotic.
Menurut Jokowi, sistem pembelajaran ke depan.
Akan hybrid, mulai dari hybrid knowledge, hybrid skill, dan lainnya, sehingga mahasiswa dituntut untuk mempersiapkan dirinya menghadapi dunia di era digital.
Industri kehutanan, ketidakpastian dunia sekarang ini sangat tinggi sekali.
Oleh sebab itu, kita betul-betul membutuhkan yang namanya ilmu pengetahuan dan teknologi.
Kita harus semakin arif mengembangkan teknologi.
Sekaligus juga aktif mengakuisisi teknologi-teknologi baru.